Petugas gabungan tenaga kesehatan, polisi, TNI, dan warga melakukan gerakan pemberantasan sarang nyamuk di Kabupaten Ciamis, Jawa Barat, Jumat pagi.
Mereka menyisir permukiman padat penduduk untuk mencari sarang jentik nyamuk.
Toples dan ban bekas yang tidak terpakai dibersihkan.
Toren penyimpanan air bersih juga diberi obat abate.
Tujuannya agar jentik nyamuk yang bersarang di sana mati.
Selain itu, masyarakat juga diminta untuk membersihkan lingkungan dan saluran air.
Berdasarkan data Dinas Kesehatan Ciamis, kasus demam berdarah mengalami peningkatan drastis memasuki musim hujan.
Hingga akhir November 2021 tercatat 281 kasus demam berdarah.
Korban meninggal akibat DBD ada satu orang pasien.
Demam berdarah dengue DBD merupakan penyakit musiman yang disebabkan oleh virus dengue.
Penyakit ini ditularkan kepada manusia melalui gigitan nyamuk Aedes aegypti dan Aedes albopictus.
Dikutip dari laman resmi Kementerian Kesehatan, setelah terinfeksi virus dengue,
Penderita biasanya mengalami gejala seperti sakit kepala, demam tinggi, timbul bintik merah pada kulit, serta badan akan terasa lemah dan lesu.
Fase penyakit demam berdarah sering juga disebut sebagai siklus pelana kuda.
Laju perkembangan penyakitnya terlihat naik, turun, dan naik, mirip alas duduk orang berkuda.
1 hingga 3 hari pertama merupakan fase demam tinggi yang mencapai lebih dari 40 derajat Celcius.
Hari keempat dan kelima merupakan fase kritis.
Demam akan turun, suhu tubuh kembali normal.
Namun di fase ini jika diabaikan trombosit darah akan semakin turun dan akan menyebabkan pendarahan.
Selanjutnya hari ke-6 hingga ke-7 sudah memasuki fase penyembuhan.
Dalam fase ini pemeriksaan masih terus dilakukan guna melihat perkembangan penyembuhan.